Kita ke informasi selanjutnya, kehidupan etnis Tionghoa di Indonesia terus mengalami perubahan seiring kerusuhan Mei 19.
Salah satunya penggunaan tralis besi di tiap sudut permukiman mereka.
Koresponden Maria Sarjana memberikan ulasannya berikut ini.
Yang mereka tuju itu kan justru kan orang-orang Chinese.
Indonesia. Kami Indonesia.
Kami Indonesia. Kami Indonesia.
Gimana pun memang rasa takut itu ada.
Trauma, takut, dan merasa terancam.
Setidaknya inilah yang dirasakan warga negara Indonesia Tionghoa saat itu.
Ya, kerusuhan, penjarahan, kekerasan seksual Mei 19.
Menjadi titik balik cara hidup mereka yang kerap dipanggil Cina.
Waktu 98 pernah saya waktu itu pas lagi ada di kantor.
Jadi waktu kerusuhan itu pas di kantor kita itu di bawah itu ada keluar asap kan.
Jadi pas keluar asap kita coba mau lihat, kita penasaran.
Kita lihat ke bawah, nah itu nggak lama ada batu.
Batu tiba-tiba itu nimpuk, nimpuk.
Karena kita punya kantor kan itu seperti ruko.
Jadi kebetulan pakai tralis.
Nah, jadi begitu batu itu dilempar, kaca pecah, batu itu mental kena tralis.
Merasa aman kemudian menjadi hal yang paling utama dicari dan diupayakan etnis Tionghoa di Jakarta.
Kalau sebenarnya sih kalau untuk pengamanan di dalam itu kita berpikirnya itu karena kita kan tidur di lantai 2.
Jadi lantai 3 itu kita nggak pasang teralis.
Jadi untuk lantai 2 itu.
Kita usahakan itu untuk syukur kita aja gitu.
Jadi tidak bisa ada akses dari lantai 3 masuk ke lantai 2.
Seenggaknya itu kamar.
Penggunaan tralis secara masif pun diakui sosiolog sebagai manifestasi pencarian rasa aman yang dirasa sulit mereka dapatkan.
Sangat mungkin bahwa ini merupakan satu bentuk upaya untuk makin memperkuat rasa aman.
Setelah tahun 98, fenomena sebelum teralis itu adalah munculnya kebiasaan untuk pembuatan semacam gerbang atau pagar.
Tindakan etnis Tionghoa dalam melindungi diri pun kerap dipahami lain.
Etnis ini dianggap eksklusif dan tak mau membaur dengan warga negara Indonesia dari etnis lainnya.
Sejarah mencatat, perilaku etnis Tionghoa tercipta bukan tanpa alasan.
Keberadaan etnis Tionghoa yang terus bertambah tak lagi menguntungkan dan dianggap ancaman.
VOC mulai membatasi kehidupan etnis Tionghoa dan tetap menarik upeti dari mereka.
Mereka memberontak dan melawan Belanda.
Namun pemberontakan Tionghoa terhadap VOC dibalas pembantaian. Lebih dari 10.000 orang tewas, sisanya
Tidak nyaman. Tapi inilah cara terbaik yang bisa dilakukan etnis Tionghoa setelah kerusuhan Mei 98 untuk memberikan rasa aman dari ancaman-ancaman yang mereka dapatkan di negaranya sendiri.
Maria Sarjana, Jakarta.